Diduga melakukan penyelewengan soal dana desa, Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Selaku pengawas pendamping anggaran dana desa 2015-2016 Pamekasan.
Selain itu, Bupati Pamekasan, dua kepala desa dan kepala inspektorat juga dibawa KPK.
Kepala Kejaksaan Negeri Pamekaran ditangkap di rumah dinasnya di Jalan Balai Kambang, Pamekasan sekitar pukul 7 pada Selasa malam.
Selain Kajari, Kasi Pidana Khusus dan Kasi Intel serta seorang staf juga ditangkap Rabu sekitar jam 9 pagi.
Selain itu, Kepala Inspektorat Kabupaten Pamekasan juga ditangkap saat berada di kantornya.
Tak hanya itu, KPK juga menangkap Kepala Desa Dasok bernama Agus selaku mantan Ketua Persatuan Kepala Desa atau Perkasa.
Serta Kepala Desa Maper M. Ridwan selaku Ketua Perkasa.
Mereka dikawal ketat saat akan dibawa ke Jakarta.
Kasi Penkum Kejati Jatim Richard Marpaung menyatakan belum menerima laporan resmi mengenai terjaringnya.
Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK.
Jika sudah diterima, laporan tersebut akan diteruskan ke pihak Kejaksaan Agung.
Sampai saat ini Kejati Jatim belum menerima laporan resminya, jadi kita belum bisa banyak berkomentar dan menunggu aja laporannya. Gitu kan.
Tapi sudah melakukan komunikasi belum dengan pihak KJRI?
Karena kita nunggu laporannya kan, kita hanya menunggu aja gitu aja.
Kalau ada pun ada laporannya itu kita lanjutkan ke.

Tapi Kejati tidak.

Pemberantasan Korupsi atau KPK menciduk Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan dalam operasi tangkap tangan yang digelar secara rahasia.
Dalam operasi ini, 7 orang diamankan yang diduga melakukan tindak pidana suap.
Kasus ini masih dalam penyelidikan, termasuk untuk mengetahui ada kaitannya atau tidak dengan dana anggaran desa.
Ada beberapa pihak yang kita amankan dan juga ada barang bukti.
Unsur-unsurnya ada yang dari penyelenggara negara, dari pemerintah daerah setempat di Pemkab Pamekasan tersebut.
Ada penegak hukum juga di sana.
Dan kita mengamankan juga sejumlah uang.
Tim sekarang masih melakukan proses pemeriksaan untuk kebutuhan penentuan status tindak lanjut setelah operasi tangkap tangan ini dilakukan.